mas tolong di luar aja mas gak boleh masuk
Jauh. Ikut saya, Pak. Sabar, Emil. Sabar. Sabar, sabar, sabar. Ya. Eh, Mas, Mas tunggu di luar aja, Mas. Nggak boleh masuk. Tapi saya mesti... Coba telepon Edo, Pak. Oh iya, bagus, bagus.

Taufan. Tanya kira-kira Edo membawa Kamila ke mana? Gue juga nggak tahu, Dil. Gue nggak tahu Kamila.
Dibawa ke mana? Terus gue harus cari ke mana, Van? Gue bingung. Pokoknya lo harus nemuin Kamila.
Kasihan Kamila, dia ketakutan. Dan mereka baru pergi setengah jam yang lalu. Mereka.

Pasti akan nemuin Tanti. Ah, brengsek. Pakai macet lagi. Fadil, Fadil.
Kamu jangan panik begitu. Dengar Papa.
Gak ada gunanya mengumpat.
Berdoa. Kita berdoa demi keselamatannya Kamila.
Ya, udah deh, tenang kamu. Dil, kamu ke mana, Dil? Pak, Fadil mau cari Kamila, Pak.
Bukan Kamila.
Kamu cari ke mana dan kamu mau naik apa, Fadil?
Nggak tahu, Pak. Tapi Fadil harus cari Kamila. Daripada cuma terjebak di sini, Pak. Fadil mau cari.
Ojek, Pak. Iya, Fadil mau naik ojek, Pak. Fadil, Fadil, Fadil, Fadil. Fadil. Hati-hati kamu, nak. Ya Allah, semoga semuanya baik-baik saja.
Semoga Kamila diberi keselamatan.
Tanpa kurang satu apa pun. Mila, kamu apa-apaan sih? Mila, lepas. Mila, kamu... Mila, Mila, kamu apa-apaan sih? Kamu mau kita celaka? Mila, lepas.
Tempat yang aman dulu, baru kita berhenti. Jadi sabar. Enggak, Do. Aku sakit. Aku benar-benar sakit, Do. Mila, kamu jangan bohong.
Mila, aku tahu kamu cuma pura-pura.
Jadi tolong, please, jangan teriak-teriak lagi.
Mesti bawa kamu ke tempat yang aman dulu.
Aku nggak bohong, Dok. Aku butuh ke rumah sakit, Dok. Aku benar-benar sakit, Dok.
Oke, aku.
Tahu kamu nggak pura-pura.
Tapi nggak mungkin aku nurunin kamu di sini.
Di sini nggak ada rumah sakit.
Please, jalanan kita tuh tinggal sedikit lagi.
Aku harus ketemu sama dokter dong. Aku mohon. Masya Allah, sakit. Aduh, sakit, dong, sakit. Kak Fadil.
duh sakit tuh sakit
aduh kan aku berdarah
Mila.
Oke, oke, oke. Aduh, aduh.
Edo, tolong Edo.
Edo, aku mohon, Rumah.
aduh tolong aduh
Edo, aku mau rumah sakit.
Oke. Aku akan.

Sabar. Aku gak kuat rumah sakit.
Kamu yang kuat ya, sayang.
Edo, Edo bawa ke rumah.
Mau UGD di mana?
lebih baik taruh di berangkat dulu aja pak
Mas, tunggu di luar aja, Mas.
Nggak boleh masuk.
Tapi saya mesti nemenin Kamila, suster.
Tapi Mas nggak boleh masuk, maaf ya Mas ya.
Kenapa Kamila jadi seperti ini?
Kandungannya Kamila kenapa?
Kamila sedang berjuang mempertahankan bayinya.
Dan karena itu gue minta lo pergi dari sini.
Dia harus istirahat total.
Karena sedikit aja pikirannya terganggu.
Akan berpengaruh langsung pada bayinya.
Edo, Edo, kandungan aku berdarah, Do.
Tenang, tenang, tenang.
Kamila pasti selamat, Kamila pasti selamat.
Dan kalaupun memang ada korban,
Biar bayinya aja, bayi haram itu aja.
Ini dokter, darahnya keluar terus.
Ya Allah, jantungku berdetak kencang sekali.
Ada apa ini?
Kamu tidur lagi.
Dokter, keadaan Kamila gimana?
Anda suami pasien?
Istri Anda harus melahirkan bayinya sekarang juga.
Memang sudah berapa bulan?
Kok ngelahirin sekarang?
Loh, Anda kan suaminya, masa nggak tahu?
masa nggak tahu
masa nggak tahu
masa nggak tahu
terus keadaannya kayak gimana sekarang dok
Begini, kondisi pasien sangat lemah.
Karena pendarahan tidak berhenti dan air ketubannya pun sudah pecah.
Jujur, persalinan seperti ini sangat membahayakan nyawa pasien.

Betul, dan bayinya pun akan lahir prematur.
Jangan-jangan sesuatu terjadi.

kemana sudah selesai
Dokter tadi bilang sama aku.
Persalinan kamu akan segera dilaksanakan.
aku boleh nempelin kamu
kamu pergi kamu pergi
Kamu pergi.
tidurkan aku dulu mel
enggak aku benci sama kamu
aku benci sama kamu
kamu pergi dong

Dulu, Mil. Enggak.
Udah sakitin aku berkali-kali, tapi aku terus terima, Do. Tapi kenapa
Mila.
kamu pergi dari sini
Kamu
Kalau sampai anak aku kenapa-napa, aku gak akan pernah maafin kamu, Do.
Pernah bermaksud celakain kamu dan bayi kamu.
Sama sekali nggak pernah.
Dan aku minta maaf.
aku lupa diri
Aku.
Lupa diri.
Maaf Pak, silakan keluar, Pak.
Emosi pasien sudah labil.
Tolong ya Pak, silakan keluar. Maaf Pak, silakan.
Mila, Mila, Mila, Mila, Mila.

saya ingin jauh paku
aku mau jauh

dong cara cara kerasftah

Kamu juga berani buat tanggung jawab, Do.
Dulu tuh Kamila cinta banget sama lu.
Tapi sekarang lo membuat apa pun.
Maafin aku, Mila.
Ya Allah, kamu nggak apa-apa, Van?
Edo nggak mencelakai kamu.
Tadi Edo sempat nyerang Taufan.
Tapi dia gagal mencelakai Taufan, Pak.
Fadil mana, Pak?
Fadil pergi cari Kamila.
Wah, nggak tahu, Mas.
Makasih ya, Pak.
Ya, siapa, Bu?
Sebentar ya, Bu ya.
Tenang ya, Bu, ya.
Yang kayak gini nggak apa?
Wah, iya tuh, Pak.
Iya, saya sendiri.
Saya ke sana sekarang.
Mas, mas, balik mas.
Dia berulang kali gue bilang sama lo.
Kandungan Kamila bermasalah, Dok.
Kondisinya nggak sehat.
Jangan ganggu dia, jangan siksa dia.
Kenapa? Kenapa lo masih tega siksa dia, Do? Hah? Udah.
Jangan salahin gue terus, Dil.
Kenapa baru sekarang lo sadar?
Setelah kondisi Kamila kayak gini.
Kenapa baru lo sadar?
Dan kenapa setelah Kamila diambang kematian,
Kamila bisa mati gara-gara perbuatan lu.
Tega bunuh dia? Hah? Lo tega?
Pak, Pak, Pak, berhenti, Pak.
Pertanyaan akan segera kami mulai.
Ibu Kamila meminta seseorang untuk menemaninya di dalam.
Maaf, bukan Anda, Pak.
Karena Ibu Kamila sudah menolak Anda.
Saya takut jika Anda yang masuk,
Kondisinya akan semakin buruk.
Tapi saya harus masuk, dok. Saya harus masuk.
Tolong jangan memaksa.
Maaf, siapa yang bernama Fadil?
Ibu Kamila meminta Anda untuk menemani di dalam.
Iya dong, urusan gue belum selesai sama lo.